Pemerintah Kota Bandar Lampung akhirnya menunda pelaksanaan vaksinasi COVID-19.
Untuk anak usia 12 sampai 17 tahun.
Pelaksanaan vaksinasi COVID-19 untuk anak ini rencananya akan dilakukan Kamis siang.
Penundaan vaksinasi COVID-19 untuk anak ini disebabkan menipisnya stok vaksin.
Yang ada di Dinas Kesehatan Kota Bandar Lampung.
Stok vaksin yang ada saat ini akan dialihkan untuk vaksinasi ketiga tenaga kesehatan.
Pelaksanaan vaksinasi untuk anak ini rencananya akan dilakukan di sekolah-sekolah.
Pemerintah Kota Bandar Lampung menjadwal ulang vaksinasi anak ini.
Setelah masa pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat mikro darurat di Bandar Lampung berakhir.
Tergantung dari ini pusat. Kita ada stok ada sekitar 3.000. Ya, 3.000 stok ini memang kita akan berikan untuk anak. Mungkin anak-anak.
Yang akan kita ini kan, tapi semua ini kan karena anak-anak kita kan banyak sekolahan kita ini. Nah, secara bertahap mungkin nanti saya akan koordinasikan lagi kepada Dinas Pendidikan secara.
Yang terbaik secara seperti apa?
Apa mungkin kelas 9 saja terlebih dahulu?
Atau bertahap 8.30 atau kita oplos.
8, 7. Nah, ini semua akan kita lakukan dengan baik.
Dan kalau vaksin kita banyak, insya Allah seluruh masyarakat Kota Bandar Lampung.
Insya Allah akan kita vaksin.
Kurangnya pasokan vaksin COVID-19 ke Provinsi Bandar Lampung.
Diakui asisten bidang pemerintahan.
Dan Kesejahteraan Rakyat Pemerintah Provinsi Lampung, Kodratul Ihwan.
Rendahnya program vaksinasi COVID-19 di Lampung.
Terjadi karena ketersediaan pasokan vaksin dari pemerintah pusat.
Selama ini pemerintah Provinsi Lampung sudah mendistribusikan semua vaksin.
Yang dikirimkan dari pusat ke 15 kabupaten kota di Lampung.
Soalannya hanya satu, ketersediaan vaksin.
Ketersediaan pasokan vaksin dari pemerintah pusat.
Tapi kini ya kita sudah berulang kali dan terus-menerus juga meminta.
Cuma kan sekarang kan udah datang lagi ya.
Kita harus memaklumi.
Karena seluruh dunia, bukan hanya Indonesia.
Seluruh dunia membutuhkan vaksin.
Jadi pemerintah pusat juga berpacu juga untuk mendapatkan itu.
Tapi insya Allah ini kan sudah datang lagi kemarin.
Kata Bu Kadis Kesehatan.
Dan segera langsung kita distribusikan ke kabupaten kota.
Berdasarkan data Dinas Kabupaten Provinsi Lampung,
Masyarakat yang sudah menjalani vaksinasi pertama.
Sebanyak lebih dari 562 ribu orang.
Atau 8,46%.
Sedangkan masyarakat yang sudah melakukan vaksinasi kedua.
Ada lebih dari 255 ribu orang atau 3,85%. Sugi.
Yanto Andi Surahman, Lampung.